Papa dari dulu, Papa ingin membuktikan kalau Andin tidak bersalah. Dan sekarang.
Papa punya kesempatan itu. Papa pengen Nino tahu, keluarganya tahu bahwa Andin nggak salah.
Papa ingin membuktikan itu kepada mereka, nak.
Ternyata Rena memang betul cucu kandung papa.
Ya, aku nggak mau ngasih tahu papa dari kemarin. Cuma aku takut aja sama kondisi.
Kesehatan papa, tapi sekarang aku lega banget, Pak. Aku senang ternyata papa masih baik-baik aja.
Papa pasti baik-baik, apalagi dengar berita seperti ini, nak. Papa bahagia sekali.
Sekarang papa mau telepon Nino.
Papa mau jelasin ke Nino. Papa mau kasih tahu bahwa kamu nggak selingkuh. Jadi akhirnya Papa.
Punya bukti untuk membuktikan.
Nindi bukan anak hasil perselingkuhan dan Elsa. Dia harus menanggung akibatnya. Dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Ya sebenarnya jujur saya sendiri ingin melihat Elsa.
Mempertanggungjawabkan apa yang sudah dia perbuat, Pak.
Tapi saran saya lebih baik Nino tidak tahu dulu tentang permasalahan ini, Pak.
Kenapa begitu? Demi kesehatan mama.
Malaikat kecil untuk mama.
Laranya mama ketika mama kehilangan Roy, Pak.
Mama itu sangat takut ketika Nino dan keluarga tahu masalah ini.
Rena akan menjadi rebutan.
Lagi pula Rena juga masih kecil, Pak.
Pasti Rena bingung melihat situasi seperti ini.
Boleh ya, Pak?
Kita tutupin ini tidak untuk selamanya kok, Pak.
Boleh ya, Pak?
Karena kalau Nino nggak tahu.
Berarti Andin nggak bisa membuktikan.
Kalau dia nggak bersalah.
Kalau dia nggak pernah selingkuh.
Papa dari dulu.
Papa ingin membuktikan kalau Andin tidak bersalah.
Dan sekarang Papa punya kesempatan itu.
Papa pengen Nino tahu.
Keluarganya tahu bahwa Andin nggak salah.
Papa ingin membuktikan itu.

Kesehatan mentalnya.
Tunggu dulu sebentar.
Jauh lebih baik dari sekarang.
Saya cuma butuh.
Sampai kondisi mama saya stabil saja, Pak.
Baru kita beritahu semuanya.
Kalau kalian rasa itu yang terbaik ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Papa yang terima kasih sama kamu, Al.
Kamu udah merawat.
Semua itu sudah.
Skenario dari Allah, Pak.
Allah punya.
Tadi sebelum saya jemput papa untuk dibawa ke rumah sakit ini.
Saya minta Mirna untuk bawa Rena datang ke sini untuk bertemu Papa.
Kamu udah siapin begitu?
Mas Al sudah menyiapkan semuanya sebelum ngobrol sama papa.
Suruh masuk, suruh masuk.
Iya, Pak Bos.
Sedih kalau Opa sakit.
Aku.
Opa bahagia sekali.
Terima kasih ya Allah.
Semua penyesalanku bertahun-tahun yang lalu.
Karena tidak bisa melihat cucuku.
Terima kasih ya Allah.
Aku ke kantin dulu sebentar ya.
Mau beliin makan malam buat kalian semua di sini.
Sebentar. Makasih, Om.